Cita-cita aku gak mau melamar kerja. Aku maunya menciptakan lapangan kerja.
Makanya dari sekarang aku udah belajar usaha jualan kerudung.
Nanti kalau aku udah beres kuliah, aku mau serius usaha.
Kamu kuliah di mana?
Terus kesibukan kamu apa?
Nggak punya kesibukan.
Gak punya kerjaan, gak punya penghasilan, tapi aku kan punya orang tua.
Gak apa-apa, santai aja.
Aku sama Yanti udah pesen.
Kamu pesen apa?
Sebetulnya haus juga sih.
Kok nggak pesen?
Kita belum ada penghasilan.
Jadi tukang todong itu harus sabar.
Kalau mau mah pesen aja atuh.
Enggak, cuma mau nyobain aja.

Kalau nggak punya uang berarti ada juga enggak.
Ade lapar gak?
Sama ada juga lapar.
Papa sama mama orang lain tinggalnya serumah.
Kabar bapaknya anak-anak gimana?
Papa kerjanya apa sih?
bapak kerjanya apa sih
Suka kirim uang sama anak-anak?
Kalau nggak ditagih mah enggak.
Udah ditagih juga kadang-kadang tetap enggak.
Alasannya nggak punya duit.
Kita doain yuk.
Mudah-mudahan papa punya kerjaan.
Biar bisa ngasih uang ke mama.
Terus mama ngasih buat jajan ke kita.
Kakak tambah.

Aduh, kok dompet saya.
Gak apa-apa, Bu, kan musibah.
Kasian ya si ibu.
Mungkin copetnya yang tadi duduk sebelah si ibu.

Saya mah kerja apa juga mau.
saya mah kerja apa juga mau
Halal, biar anak-anak bisa sekolah.

Kalau jadi dokter, kakak harus pintar.
Kalau adik mau jadi apa?

Emangnya Ade tahu insinyur itu apa?
Enggak.
Kalau sampai putus sekolah.
Mana bisa sih kakak jadi dokter?
Si adik jadi insinyur.
Aku mau jadi tentara. Aku mau jadi guru.
Suami kamu copet?
Bukan suami, mantan.
Dia ngaku ke kamu kalau pekerjaannya copet?
Bukan ke aku, tapi ke polisi.
Waktu dia ketangkep.
Saya kepepet, Pak.
Malu, keluarga saya juga malu.
Itu alasan Bapak minta nyuruh kita pisah.
Iya, aku tahu.
Kamu pernah bilang.
Bilang ke bapak kamu.
Aku minta kesempatan.
Sebetulnya jadi copet itu bukan cita-cita saya.
Mana ada orang yang cita-citanya jadi copet.
Memangnya dulu cita-cita kamu apa?
Jadi pegawai kantor boleh.
Jadi pegawai pabrik juga boleh.
Masalahnya saya udah ngelamar ke mana mana.
Gak ada yang nerima.
Mungkin karena ijazah kamu gak bagus.
Gak mau melamar kerja.
Aku maunya menciptakan lapangan kerja.
Makanya dari sekarang.
Aku udah belajar usaha.
Nanti kalau aku udah beres kuliah.
Aku mau serius usaha.
Kamu kuliah di mana?
Terus kesibukan kamu apa?
Nggak punya kesibukan. Kamu?
Ngapain kamu pacaran sama pengangguran?
Belum pacaran, masih PDKT.
Ngapain kamu PDKT sama pengangguran?
Tapi bapaknya tajir.
Tahu dari mana bapaknya tajir?
Dia pakai mobil. Kalau ngajak makan.
Selalu di tempat mahal.
Memangnya anaknya juga tajir?
Ya iyalah, emang warisannya buat siapa?
Suatu saat kita harus mandiri.
Mau orang tua kita mampu.
Itu alasan kenapa aku mau belajar usaha.
Nanti ijazah kamu gak kepake.
Aku sekolah, kuliah.
Bukan buat ngejar ijazah.
Ijazah itu cuma bukti.
Kalau aku udah melewati satu level.
Yang aku kejar dari sekolah.
Kuliah, itu pendidikan.
Pengetahuan dan wawasan.
Kamu ngomong terus dari tadi.
Aku aja yang cuma dengerin haus.
Kalau haus mah pesan minum atuh.
Enggak ah, mau minta sama kamu aja.
Kalau sepeda itu kita curi gimana?
Nanti kita jual ke mana?
Tukang loak mau nggak ya?
Mudah-mudahan aja mau.
Boleh minta nggak?
Yang namanya Putri itu cantik?
Pasti waktu dulu jadi copet.
Gak ada yang nyangka.
Sekarang dia maling juga nggak ada yang nyangka.
Cantik-cantik jadi maling.
Dia kan bisa dapat.
Kerjaan yang lebih oke.
Misalnya jadi model.